Setelah menuai kontroversi, akhirnya pemerintah membuka kembali akses layanan PayPal untuk sementara waktu.
Menurut Direktur Jenderal Aplikasi dan Informatika Kominfo Samuel Abrijani Pangarepan,
Pemerintah mengambil langkah tersebut setelah mendengar masukan dari masyarakat.
Bahwa saat ini masih banyak dana masyarakat berada di akun rekening PayPal.
Oleh karena itu, pemerintah memberi waktu 5 hari hingga Jumat 8 Agustus 2022 mendatang.
Agar para pengguna bisa menarik atau memindahkan dananya ke rekening lain. Dan kami harapkan ini kami.
Supaya tadi uang-uangnya tidak hilang, karena memang sampai saat ini kami belum berhasil atau PayPal tidak melakukan kota. Sebelumnya pemblokiran layanan PayPal.
Sejak Sabtu 30 Juli 2022 mendapat reaksi keras dari masyarakat.
Di antaranya dari kelompok pekerja yang menerima gaji dari perusahaan asing melalui rekening PayPal.
Hal senada juga bergaung keras di ruang digital.
Tagar blokir Kominfo sempat menjadi trending topik di sosial media Twitter.
Menurut pakar keamanan siber.
Pratama Persada, pendaftaran PSE memang diperlukan meski menyulitkan masyarakat.
Ini akan berguna bagi pemerintah.
Utamanya dalam hal penegakan hukum jika di kemudian hari ditemukan masalah.
Bagus sebenarnya karena itu membuktikan bahwa negara kita ini ada gitu.
Jangan dianggap remeh gitu.
Nah, cuma momennya aja yang nggak pas gitu.
Harusnya kalau kita mau mengancam mereka gitu.
Kita menyiapkan infrastrukturnya dulu.
Update terakhir dari Kominfo menyebutkan,
Sebanyak 9.039 PSE telah mendaftarkan diri pada situs PSE Kominfo.
Dan ada 7 aplikasi yang terpaksa diblokir, di antaranya PayPal,
Steam, Dota 2, dan Yahoo.
Sedangkan Google saat ini sedang dalam tahap proses pendaftaran.